Adaptasi kebiasaan baru sebuah keharusan agar aktivitas sehari-hari dapat berjalan meski pandemi terus mengiringi.
Tantangan untuk terus beradaptasi ini dijawab oleh Balitbang Hukum dan HAM.
Sebagai sebuah lembaga think tank, Balitbang harus tetap menjalankan fungsinya melakukan riset dan pengembangan untuk menghasilkan kebijakan yang baik.
Pemanfaatan teknologi dan informasi menjadi cara bagi Balitbang untuk terus berinovasi.
Di tengah adaptasi kebiasaan baru ini, Balitbang berhasil mengadakan diskusi daring dengan ratusan peserta bertajuk Obrolan Peneliti atau Opini.
Melalui diskusi ini, Balitbang Hukum dan HAM tidak hanya ingin berbagi pengetahuan, tetapi juga menjaring masukan baik dari masyarakat, NGO, akademisi, hingga praktisi untuk dijadikan bahan.

Inovasi tidak berhenti sampai di sini.
Meski dihadapkan pada wabah pandemi, tidak menyurutkan tekad Balitbang Hukum dan HAM untuk menggelar konferensi ilmiah internasional hukum dan HAM secara virtual untuk pertama kalinya.
Tercatat sebanyak 15.000 orang lebih mendaftar untuk mengikuti konferensi ini.
Peserta dan pemakalah berasal dari berbagai negara, antara lain India, Thailand, Malaysia, Australia,

Gelaran konferensi ini juga menyabet penghargaan dari Museum Rekor Dunia Indonesia sebagai konferensi ilmiah internasional hukum dan HAM virtual dengan peserta terbanyak.
Kegiatan penelitian sebagai core bisnis Balitbang juga tetap berjalan.
Memanfaatkan teknologi informasi, kegiatan presentasi, FGD, dan

bersama dengan balitbank balitbank com br

dengan demikian balitbank com br
Dengan demikian.
Balitbang Hukum dan HAM telah membuktikan bahwa pandemi bukanlah penghalang untuk bekerja, berkinerja, serta berkontribusi bagi bangsa dan negara.
Dengan semangat untuk mengabdi, kami akan merajut masa depan yang lebih baik dengan riset yang pasti.